Beli lilin di Purwakarta. Kenalin kita duo Kunanta.
Si Kacil makan kue. Kalau berani jangan makan kecil, lawan nih gue. Berani sama gua.
Rupa-rupanya memang kalian ini anak buahnya Pak Wira ya, yang merusak sawah.
Supaya Kiai Amin menjual sawahnya kepada kalian. Dasar kalian ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Semoga bisa mengacaukan perlawanan.
Jalannya buntu aja.
Aduh, ya balik.
Kalian nggak bisa lari ke mana-mana lagi.
Kalian mau ke mana ya?
Mau beli apa?
Rambut ikal dikeramasnya pakai sabun.
Haikal, Dodot sama Asun.
Tadi emang ke sini sih Pak Ustadz.
Tapi udah balik ke pesantren dari tadi.
Jangan-jangan kelayapan lagi tuh bocah tuh.
Itu orang kayak kenal ciri-cirinya.
Salam Pak Ustadz. Aja. Puyeng palanya, puyeng, puyeng, puyeng, puyeng.
Berangkat.

ehman tahan jangan okenya
idu duk habis beruntung
jangan jangan jangan
Ya, belok, belok, belok. Putar dikit, dikit, putar dikit.
dikit puter balas balas
Tunggu, tunggu, tunggu.
Udah, aman.
Ya Allah. Nah, begitu sih jalannya.
Ada rata amat ya.
Ya udah Pak De.
kalau begitu saya tinggal dulu sebentar ya pak do
Iya, Pak Ustadz.
ya pak ustadz
ya pak ustadz
Pak Ustadz.
Pakde, saya juga permisi dulu.
Dulu ya, saya mau ngambil racun.
Maaf, Ustazah kenapa nggak tenang begitu ya rasanya?
Dia belum balik juga.
Ya udah, biar saya langsung susul mereka ya.
Anak anak itu pada kelayapan ke mana sih?
Pertolongan, Ustaz.
kenapa kenapa kayak kenapa
Ini ditangkap penjahat, Ustaz.
Hei, beli lilin di Purwakarta. Kenalin kita duo Kunanta.
Si kacil makan kue. Kalau berani jangan makan kecil, lawan nih kue.
Lu berani sama gua?
Rupa-rupanya memang kalian ini anak buahnya Pak Wira ya.
yang merusak sama kun anta supaya giayamin menjuaskan dia
Supaya Kiai Amin menjual sawahnya kepada kalian.
Dasar kalian ini.
Eh, terima jurus saya satu ini.
Jurus monyet mencuri kelapa.
Tenang atuh, Kal.
Pukulan Pak Ustadz.
Silahkan maju duluan.
Kalau Ustadz kenapa-napa baru saya yang maju ya.
Duluan aja duluan, gak apa-apa.
Kan? Itu baru Ustadz Ridwan.
Ya Allah, Pakde.
Pakde nggak usah bangun.
Sepeda masuk lu inget.
Berarti Pakde makan sepeda aja.
Ntar saya ambilin.
Tenang, tenang, tenang.
Gimana Pak deh keadaannya?
Enggak deh.
Udah agak mendingan, alhamdulillah.
Kayak anak kecil.
Gimana makanan untuk para santriwan dan santriwati udah dibikin kan?
Telur ayamnya udah dibeli juga?
Udah Ustadz, tenang aja.
Iya, semuanya beres, saya udah beliin.
Kalau bikin masakan untuk para santriwan dan santriwati itu jangan terlalu pedes ya.
takutnya kita bolak balik ke kamar mandi mu loh
Loh, Pakde kok makan kuahnya pakai tangan?
Oh, maaf, maaf, Pak De.
Tadi mau disuapin saya ajak ngobrol terus positifnya ya?
Masa tanya mangkoknya.
Baru tahu.
Gitu sih.
Udah terusin lagi.
Ya Pak Ustadz, makasih banyak.
Itu dimakan, dihabisin sayur sopnya supaya cepat pulih badan kondisinya.
Nanti sisa kuahnya kan masih ada tuh.
Ya, setengahnya dikokop.
Setengahnya lagi pakai mandi.
Ya Ustaz.
Kontrol dulu ya semuanya.
Mari Pak De.
Para santriwan semuanya, coba silakan siapa yang bisa membaca huruf-huruf di sini?
Kurang tepat, Sobri.
Kamu harus banyak belajar lagi ya.
Coba ada yang lain mungkin?
Dal da za.
Ya, betul seperti itu Haikal, walaupun belum sempurna tapi sudah mendekati kepada yang benar.
Terus aja dipuji, terus.